Dia. Tapi asal lo tau, Ra, gue mau nungguin.
ini terlalu mendedak buat gue ardi
Kayaknya Opa Davin belum dateng deh.
Motornya aja belum ada.
Aigo, gue penasaran banget.
Apa Opa Davin dateng bareng sama Tasya?
Berarti mereka beneran udah deket banget.
Dan jangan-jangan udah jadian lagi.
Aigo, gue gak rela Opa Davin jadian sama Tasya.
Selamat morning, Mbak Rara.
Mbak Rara ngapain celingukan di sini?
Lagi nyari uang jatuh ya?
Hmm, hari ini nggak dikasih jajan ya sama ortu.
Tarno garing banget deh bercandanya.
Pasti lagi nungguin gebetannya ya.
Daripada Pak Tarno kepo.
Mending Pak Taro balik lagi deh ke pos Bapak.
Gak usah ngurusin Rara.
Ya udah kalau saya nggak boleh kepo.
Madapin.
Aigo Pak Tarno nyebelin banget sih.
Motor gua. Ye, jangankan parkir.
Oh, ini gue cari hairpin gue kayaknya jatuh deh di sini.
Seriusan nyari pin?
Bukannya nunggu Davin kan?
Gue gak ngerti deh.
Davin sekarang lagi PDKT sama Tasya.
Lo masih ngarepin orang yang udah jelas gak ada perasaan lagi sama lo.
Mendingan lo gak usah ikut campur urusan gue.
Ra, Ra, Ra, Ra.
Bukan maksud gue mau ikut campur urusan lo.
Gue gak mau lihat lo nyakitin diri lo sendiri.
Dengan masih berharap sama orang yang udah jelas itu gak punya perasaan lagi sama lo.
Yang udah jelas dia itu gak peduli lagi sama lo.
Lo tuh kenapa sih sepeduli itu sama gue?
El, nih ibu udah siapin baju perform untuk siang nanti.
Ibu siapinnya dari semalam loh.
Al kan bisa pulang ke rumah dulu.
El, mulai sekarang kan kamu itu udah gak ada tuh yang namanya ojol gratisan.
Nganterin kamu pulang dan pergi seenaknya.
Yang kamu tulis honornya manajer palsu.
Benar juga sih, Bu.
Makanya mulai sekarang kamu irit, kecuali kalau kamu itu bareng Mike.
Kok ibu ngomongnya malah Mike sih?
El gak mungkin berangkat sama Mike, Bu.
El, kan gak ada salahnya kalau kami tuh bareng Mike.
Kalian itu kan perform bareng.
Oh, apa jangan-jangan Mike udah nyogok ibu ya?
Atau enggak Mike udah ikut asuransi ibu, makanya ibu berpihak sama Mike.
Ya nggak mungkin lah Mike itu ikut asuransinya ibu.
Kamu tuh kalau ngomong suka asal.
Ibu tuh cuma pengen kamu hidup itu ngejalaninnya dengan santai, gak baperan.
Sekarang El dibilang baperan.
Aduh, salah lagi kan ibu.
Bercanda ya udah El berangkat dulu ya, Bu.
Farel, tunggu dulu dong, Farel.
Gak perlu, Fak.
Kalau masalahnya mau cepat selesai, harusnya kita selesaiin masalah tuh baik-baik.
Jangan menghindar kayak gini dong.
Gue udah tau kok endingnya.
Lo bakalan tetap milih Your Bunny dibanding sama gue.
Dan gue juga udah sadar.
Ternyata gue bukan siapa-siapa di hidup lo.
Udah lah, Fak.
Enggak, Farel, lo tuh salah paham sama gue.
Lo gak mau dengerin gue dulu?
Harusnya lo mau dong dengerin penjelasan gue dulu kalau lo masih sayang sama
Yorobani lo dateng.
Pasti lebih asik ngobrol sama dia kan dibanding sama gue.
Kenapa telepon gue gak diangkat kemarin?
Kenapa emangnya?
Lo tau gak sih?
Ini semua tuh gara-gara lo, tau gak?
Gue jadi berantem sama Farel.
Eh Riva, ya salah dia sendirilah.
Karena dia berani deketin lo.
Harusnya tuh ya, dia tuh tahu diri.
Karena sebenarnya lo belum move on kan dari gue.
Harusnya lo yang tau diri.
Dasar lo Abimo Saurus tau.
Lo ngapain ke sini?
Jemput kamu lah.
Gue udah pesan ojol, lu duluan aja pergi.
Perkiraan aku kalau kita berangkat dari rumah kamu ke sekolah sekarang.
Kita akan sampai sekolah.
Menit sebelum jam bel masuk sekolah.
Jadi kalau kamu pesan ojol, kamu nunggu dulu 5 menit.
Kamu bakal telat.
El, mendingan kamu berangkatnya sama Mike.
Biar kamu gak telat.
Ibu jangan mudah kepancing. Emang dia dukun apa?
Ih, aneh banget lu bilang gue tahu sampai sini.
Enggak, buruan pergi ah.
Ya udah kalau nggak percaya.
Gini gini aku juara di kelas loh waktu di Bandung.
Gak ada hubungannya.
Juara kelas atau enggak gak ada hubungannya.
LL, kamu coba cek ojol kamu udah sampai mana?
Temperatur.
Waduh, tapi ini serius.
Kalau misalnya kamu mesen ojol lagi.
Terus nungguin lagi ojolnya.
Itu bisa sampai 10 menit loh nunggunya.
Nanti kamu telat beneran.
Nanti dikunciin gerbangnya.
Usah sok-sok sedih muka lo.
El, tapi Mike itu udah benar.
Ya, nanti kalau kamu telat,
Kamu kena hukuman sama Pak Togar.
Kamu mau? Kamu kan kemarin juga udah bolos.
Ya udah, El pergi demi ibu.
Jadi lo gak usah modus.
Kalau gitu sekarang kita cabut.
Supaya kita nggak telat.
Gue bisa pakai sendiri.
Gue bukan anak TK, tolong.
Mungkin sulit buat lo move on dari Davin.
Ini udah waktunya lo nerima kenyataan.
Davin itu udah sama yang lain, Ra.
Lo percuma berharap sama dia.
Gue sama sekali gak nyangka kalau selama ini Ardi suka sama gue.
Dan gak tahu harus jawab gimana.
Lo belum bisa move on dari dia.
Tapi asal lo tau, Ra.
Gue mau nungguin lo sampai lo bener-bener move.
lalu io nunggu kembali
terus dia blong bong
Si Ardi. Lo

Tapi.
nunggu awal salban
selet sealingan bakal brightabjumpy juga palang